Pernikahan bukan bisnis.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
Maafkan aku yang sudah menyakiti hati Papa.
Demikian juga pernikahan aku dengan Mas Al.
Tidak semuanya indah.
Tapi aku percaya.
Ada bahagia di ujung sana.
Asal kami terus berusaha.
Mama, Papa, tadi ada om baik.
Iya bener, Din.
Tadi Pak Nino sempat nelfon Rena.
Bilangnya mau ketemu sama Rena.
Terus pas sudah datang Pak Ninonya malah pergi.
Apa jangan-jangan Nino denger omongan kami tadi ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, tadi Nino katanya ada meeting di tempat yang sama.
Di tempat aku ketemu sama Al dan Andin.
Ya udah kalau gitu aku pamit biar langsung pulang aja, Pak.
Ya, terima kasih ya, No, udah diantarin.
Makasih ya, No.
Andin, Pak Bos, kita masuk duluan.
Aku mau siapin makanan buat Rena dulu ya, Mas.
Aku gak mau ada lagi perpisahan, Pak.
Papa tahu sendiri kan.
Perpisahan aku di antara Mas Nino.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
Aku yang sudah menyakiti hati papa.
Lo lagi ada masalah.
Soalnya dari tadi gue liat lu tuh.
Sedih banget mukanya.
Gue titip Rena sebentar ya.
Kamu ngapain di sini?
Gak apa-apa. Mama ke dalam dulu ya.
Kenapa Andin tiba-tiba bikin surat seperti itu?
Ternyata Al menikah dengan Andin tanpa ada dasar cinta, Ma.
Supaya Al bisa mendapatkan hak adopsi Rena.
Pantes. Semuanya itu terkesan cepat sekali.
Mereka kan baru kenal.
Terus tiba-tiba Al sudah melamar Andin.
Hanya papa marah sekali sama Al.
Papa nggak habis pikir apa yang ada di pikiran Al ya.
Sampai dia tega memperlakukan Andin seperti ini. Dia.
Jadi semena-mena kayak gini.
Aku minta Al untuk melepaskan Andin.
Kalau dia memang gak cinta, lepasin.
Tapi papa juga nggak ngerti.
Mereka memilih bertahan.
Dua-duanya memilih bertahan.
Andin memilih untuk bertahan.
Kalau memang mereka memilih untuk seperti itu.
Apa sih yang bikin kamu bertahan, Nak?
Kamu bahkan gak mengizinkan papa melindungi kamu.
Kamu bahkan membela suami serta pernikahan kamu.
Papa benar-benar berdoa semoga suatu hari.
Al dan pernikahanmu tidak mengecewakan kamu, nak.
Jadi Al menikahi Andin agar bisa mengadopsi Reina.
Oh, good to hear.
Aduh, seneng ya dia ya.
Banyak temen kan.
Aduh, nih bocah pakai ngelapor segala lagi sama bu bos.
Emang berantem sama papa?
Andin. Saya juga kurang paham sih, Bu.
Al juga tadi di depan wajahnya kusut sekali.
Kira-kira ada masalah apa ya?
Alhamdulillah sayang kita sampai rumah ya, Pak.
Iya.
Sudah nemenin papa sama.
Makan makan ketemu sama.
Mama Rosa.
Papa nggak boleh capek-capek kan.
Sa, kamu istirahat ya.
Tadi nemenin cukup lama ya, Pak?
Iya, nanti aku istirahat. Mama, Papa juga istirahat.
Pulang.
dina juga belum pulang
salon enak sih
Ajak mama.
Kenapa Andin mau aja bertahan dalam pernikahannya tanpa cinta?
Apa Andin bertahan karena aku chat dia tadi?